Pengap dan sempit, perasaan itulah yang dirasakan Setiawati ketika masuk rumahnya yang berukuran 2 kali 3 meter.
Tidak ada kamar tidur khusus, apalagi ruang tamu.
Semuanya menyatu bersama dapur tempat Setiawati biasa memasak.
Warga RT 3 RW 6 Kelurahan Cibangkong, Kota Bandung ini tinggal bersama suaminya, Dery Sahria.
Yang bekerja sebagai tim gorong-gorong dan kebersihan atau tim gober.
Ini adalah petugas di bawah Dinas Lingkungan Hidup dan Kebersihan yang tugasnya membersihkan gorong-gorong dan jalanan.
Karena statusnya THL atau tenaga harian lepas, penghasilannya hanya cukup untuk makan.
Bahkan terkadang masih kurang, hingga sesekali harus berutang ke warung.
Semakin susah aja, terhimpit gitu lah.
Benerin ini hujan terus kan.
Anak-anak bukannya nggak mau bantu, ada sih tiap bulan juga gitu ya.
Kan dia juga punya kebutuhan sendiri gitu, punya anak sekolah gitu.
Berdasarkan data dari Kelurahan Cibangkong, dari total 18.200 penduduk pada 2012.
Jumlah itu merata di 82 RT dari 13 RW.
Sementara dari hasil
Survei Sosial Ekonomi Nasional yang dilakukan Badan Pusat Statistik pada tahun 2020.
Angka kemiskinan di Kota Bandung mencapai 112.500 penduduk.
Jumlah ini meningkat dari angka kemiskinan tahun 2020.
BPS itu menghitung kemiskinan berdasarkan.
Poverty line atau garis kemiskinan.
Garis kemiskinan ini adalah kebutuhan 2.100 kilokalori per kapita per orang per bulan.
Jadi kalau dalam satu rumah tangga itu ada 4 orang, maka dikalikan 4.
Untuk tahun 2021 itu di poverty line-nya itu adalah 515.396 untuk Kota Bandung.
Jadi kalau dia satu keluarga ada 4 orang, berarti kalikan 4, berarti sekitar.
Jadi kalau penduduk keluarga Kota Bandung yang pendapatannya di bawah 2.060.000 itu kategori miskin.
Sebelum pandemi, angka kemiskinan di Kota Bandung menunjukkan grafik menurun.
Bahkan tahun 2019, angka kemiskinan menyentuh angka terendah dalam satu dekade.
Yakni sebesar
Penduduk atau 3,38% dari total penduduk.
Namun, pasca pandemi, angka kemiskinan bergerak naik.
Data terpadu kesejahteraan sosial menunjukkan penduduk miskin tahun 2021 di Kota Bandung.
Masih didominasi di area padat penduduk, seperti Kecamatan Bojongloa Kaler,
Babakan Ciparay, serta Kiara Condong.
Untuk menanggulangi naiknya angka kemiskinan pasca pandemi COVID-19.
Pemerintah pusat mengucurkan berbagai bantuan sebagai bantalan sosial.
Terbaru, bantuan langsung tunai sebesar Rp150.000 per bulan.
Diberikan kepada 76.497 keluarga penerima manfaat.
Sebagai kompensasi kenaikan harga bahan bakar minyak.
Ya, buat beli susu, buat sembako, kebutuhan anak sehari-hari gitu.
Alhamdulillah ya bantuan gitu. Kalau berarti.
Ya dicukup-cukupin aja lah.
Buat nambah-nambah anak itu keperluan sekolah, buat ke dapur sebagian.
Sementara di tingkat kota, Wali Kota Bandung Yana Mulyana menyatakan.
Terus mengakselerasi pengentasan kemiskinan.
Salah satunya dengan pembenahan infrastruktur.
Selain itu, pemerintah kota akan mengoptimalkan kerja tim koordinasi penanggulangan kemiskinan.
Termasuk para camat untuk melakukan berbagai inovasi.
Demi mempercepat pemulihan ekonomi.
TKPK itu kan ada, tim penanggulangan kemiskinan itu kan ada, sudah ada.
Tapi ini kan ya bagaimanapun dampak dari pandemi itu kan pasti ada ya.
Karena ada yang mungkin dirumahkan, ada yang mungkin usahanya tutup, ya, dan lain-lain lah.
Tapi tadi dengan kita coba dorong belanja APBD.
Mudah-mudahan mempercepat peningkatan daya beli masyarakat.
Dan mudah-mudahan itu bisa jadi men-trigger.
Pengurangan kemiskinan juga ya di masyarakat.
Pengamat sosial dari Universitas Pasundan Bandung Abu Hurairah.
Mengkritisi belum adanya regulasi turunan dari Undang-Undang tentang Penanganan Fakir Miskin dan Penanggulangan Kemiskinan.
Program-program pengentasan kemiskinan yang dilakukan pemerintah Kota Bandung pun dinilai tidak tuntas.
Jadi yang sekarang terjadi itu program-program pemberdayaan masyarakat miskin.
Itu dalam tataran implementasi bukan memberdayakan.
Karena itu tidak tuntas.
Jadi program-program yang mengusung tema pemberdayaan itu masih terjebak ke dalam one shoot.
Satu kali tembakan gitu, one shot, satu kali tembakan atau touch and go gitu ya. Sentuh dan pergi gitu ya.
Jadi kalau sudah dilakukan pelatihan, ya sudah gitu.

pemerintahan bandung abu horoyroh mengkritisi belum adanya regulasi turunan dari undang undang tentang penanganan fakir miskin dan penanggulangan kemiskinan
pengertian pemerintahan yang dilakukan pemerintahan miskin
Juga harus mewaspadai betul faktor kenaikan harga bahan bakar minyak dan harga bahan pokok.
Yang bisa menyebabkan kenaikan angka kemiskinan selama satu tahun ke depan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.